Pelaku pencurian uang di dalam kotak amal beraksi di dalam Masjid Al-Istiqbal.
Di kawasan Krendang Tambora, Jakarta Barat, Senin pagi.
Namun pelaku gagal beraksi sebab pelaku babak belur dihajar warga.
Saat hendak kembali mencuri kotak amal lain.
Polisi kemudian menangkap pelaku, barang bukti kotak amal,
Uang Rp200.000 yang diambil dari kotak amal.
Dan obeng yang ditemukan di dalam tas pelaku.
Menurut keterangan Kapolsek Tambora, Kompol Putra Pratama,
Pelaku mencuri uang kotak amal karena lapar.
Dan sudah tidak memiliki uang untuk pulang kampung.
Atas perbuatannya, pelaku terancam hukuman maksimal 4 tahun penjara.
Pencurian sepeda motor atau curanmor terjadi di salah satu rumah warga.
Di Jalan Haji Kholil, Kemanggisan, Jakarta Barat.
Dua pelaku yang menggunakan motor berhenti tepat di rumah korban.
Satu pelaku menunggu di atas motor.
Sementara satu pelaku lain masuk ke dalam rumah dan merusak kunci kontak motor.
Setelah berhasil, pelaku lalu mengeluarkan dan membawa kabur motor korban.
Ditemui pada Senin siang, menurut korban peristiwa terjadi pada Kamis subuh.
Pelaku beraksi saat pemilik rumah tengah sholat subuh.
Korban sudah melaporkan pencurian ini ke Polsek Palmerah.
Percobaan pencurian sepeda motor juga terjadi di depan salah satu minimarket.
Di Desa Cipenjo, Kecamatan Cileungsi, Kabupaten Bogor, Jawa Barat pada Minggu sore.
Awalnya dua pelaku datang menggunakan motor.
Dan langsung menghampiri sebuah motor yang terparkir.
Saat pelaku membongkar kunci motor korban,
Seorang pengendara sepeda yang hendak berbelanja melihat aksi mereka.
Karena terpergok, kedua pelaku langsung kabur meninggalkan lokasi.
Saat dikonfirmasi Senin siang.
Petugas minimarket mengaku aksi pencurian motor di lokasi ini kerap terjadi.
Untuk mengantisipasinya, pihak minimarket menyiapkan alat pengunci ganda bagi karyawan dan pelanggan. Tim Liputan CNN Indonesia.